Melestarikan budaya dan kearifan lokal bisa dilakukan dengan banyak cara dan bisa dilakukan oleh siapa saja.
Anita Mai akan mengajak kita untuk menyaksikan tradisi berusia ratusan tahun di Desa Adat Suku Sasak, Nusa Tenggara Barat.
Dan menikmati hidangan lokal yang unik, yaitu nasi balap.
kamu pukulnya jangan keras keras ya
Selamat datang di kampung kami nih, Mbak.
terima kasih saya mau jalan jalan keliling desa sade bisa

Silakan kita.
Musik dan tarian gendang belek menyambut kedatangan para tamu di Desa Wisata Sade.
Yang terletak di Kecamatan Pujut, Kabupaten Lombok Tengah.
Dulunya, gendang belek ini adalah musik penyemangat bagi para kesatria yang akan maju ke medan perang.
Belek dalam bahasa Sasak artinya besar.
Ukuran gendang yang besar membuat gendang ini menghasilkan suara yang khas.
Musik gendang belek ini diikuti dengan presean.
Peresean berasal dari kata perisai atau pelindung.
Tarian ini dimainkan oleh dua orang dengan membawa perisai dari kulit kerbau yang disebut ende.
Dan pemukul yang terbuat dari rotan yang disebut penjalin.
Pada awalnya, tarian ini merupakan cara menyeleksi para petarung yang layak turun ke medan perang.
Namun sekarang tarian ini bisa dimainkan oleh pepadu anak-anak.
Sebagai bentuk pelestarian waris.
Budaya suku Sasak.
Pak, kalau saya ikutan boleh, Pak?
Kalau saya ikutan boleh?
Satu ya.
Lawan yang ini.
Ini dia lawan saya si juara bertahan.
Kamu mukulnya jangan keras-keras.
Rangkaian tari sambutan ini ditutup dengan penampilan Amak Tempengus atau Bapak Tempengus.
Amak Nempengus ini tampil sebagai tokoh lucu yang menari sambil menyanyikan ucapan selamat datang.
Dan mengajak penonton untuk menari bersamanya.
Saya pun tak luput dari ajakannya menari dan meniru mimik wajahnya yang khas ini.
Setelah menari bersama, saya lanjut menjelajah Desa Wisata Sade. Desa Sade ini masih
Mempertahankan tradisi adat turun-temurun dari nenek moyang mereka, mulai dari bentuk rumah, adat,
Hingga cara mencari nafkah. Bagi wanita Sasak, menenun adalah tradisi turun-temurun dan masih
Terjaga hingga saat ini. Secara filosofis, wanita Sasak diwajibkan bisa menenun agar setelah menikah,
Mereka tetap bisa mandiri secara finansial dan dapat membantu perekonomian keluarga.
Ini yang kita buat apa, Bu? Ini Ajari selendang. Apa atau pina apa ini Kiuni? Selendang yang ini ya, kayak gini selendang. Oh, buat selendang. Oke. Ya, Bu ya. Ibunya senang dengar suara ketukan ini, katanya kalau bisa mengayun.
Dan berbunyi kayak gini itu artinya kita bisa menenun. Ada bakat gitu kalau buat nenun ya. Bakat. Ada.
Melestarikan adat istiadat serta tradisi suku Sasak sudah menjadi bagian hidup warga Desa Sade.
Sejak 600 tahun lalu. Masih di Kabupaten Lombok Tengah, kini saya akan mencicipi hidangan unik yaitu
Nasi balap. Tampilan nasi balap ini mirip seperti nasi campur pada umumnya, namun rasanya pedas dengan
Bumbu khas Sasak.
Menurut pelayan rumah makan, nasi ini disebut nasi balap karena proses penyajiannya yang cepat. Namun ada juga.
Mengatakan bahwa cita rasanya yang sangat pedas membuat orang memakannya cepat-cepat dan diselingi.
Dengan meminum air sehingga terlihat seperti balapan antara makan nasi dan minum air. Ada-ada saja ya.
Pelengkap nasi balap.
Ini terdiri dari sayur buncis, kering kentang, ayam suwir, dan sambal yang
Jika ingin lauk yang lebih banyak, kita bisa menambahkan potongan ayam kampung goreng.
Lengkap sudah perjalanan saya kali ini di Bumi Sasak.
Sampai jumpa di akhir pekan berikutnya ya.
Sekarang kita ke informasi lain, ini tepatnya tetangganya Lombok.
Wisata alam masih menjadi favorit wisatawan yang berkunjung ke Pulau Bali.
Namun saat cuaca kurang bersahabat, obyek wisata buatan bisa menjadi alternatif sambil menunggu cuaca membaik.
Salah satunya wahana permainan salju buatan.
Seperti apa keceriaan pengunjungnya? Berikut liputannya untuk Anda.
Beginilah keceriaan anak-anak saat menikmati hujan salju di Kuta, Bali.
Hujan salju ini bukan fenomena alam, melainkan bagian dari wahana permainan salju buatan.
Wisatawan lokal dan mancanegara sangat antusias bermain di wahana ini.
Salah satunya keluarga wisatawan asal Kediri, Jawa Timur ini.
Monica bersama tiga anaknya menyempatkan diri bermain di wahana salju yang baru pertama dihadirkan di Bali tersebut.
Setelah mengenakan sepatu boot yang disediakan pengelola wahana, ketiga anak ini pun menuju ke arena seluncur salju.
Chelsea, Keiko, dan Juve rela antri menunggu giliran.
Dengan bantuan ban, anak-anak ini meluncur di atas salju sepanjang 7 meter.
Selain arena seluncur, pengunjung dapat bermain salju di Taman Salju.
Anak-anak bisa saling lempar salju atau hanya sekedar merasakan sensasi salju buatan tersebut.
Tidak perlu khawatir jika salju ini tertelan anak-anak, sebab salju ini dibuat dari air yang layak diminum.
Chelsea, sebelumnya pernah nggak main salju gini? Ya? Belum. Terus?
Ketika main ini apa yang dirasakan? Enak.
Dingin terus apa namanya kayak dingin sama sejuk gitu.
Wahana bermain salju ini sengaja dihadirkan di belakang sebuah mal di Kuta Bali.
Wisatawan lokal hanya dikenakan tiket masuk sebesar Rp120.000.
Untuk bermain salju selama 30 menit.
Sementara wisatawan mancanegara dikenakan tiket masuk seharga Rp150.000.
Wahana salju outdoor pertama di Bali. Diadakannya wahana ini adalah ingin membantu pemerintah daerah.
Untuk meningkatkan kunjungan wisatawan baik lokal maupun mancanegara.
Kami yakin dengan hadirnya wahana ini bisa memberikan pengalaman tak terlupakan kepada wisatawan.
Maupun masyarakat lokal dalam mereka menghabiskan liburan.
Wisata di dalam ruangan dengan latar belakang Pantai Kuta ini bisa menjadi alternatif saat cuaca di luar ruangan sedang tidak bersahabat.
Namun wahana permainan salju di Kuta Bali ini hanya berlangsung hingga 7 Juli mendatang.